Ada berbagai cara sederhana untuk melatih otot tubuh bagian bawah.
Khusus bagi perempuan, lower body workout ini dianggap penting untuk membentuk tubuh yang ideal.
Oke, kali ini kita akan latihan lower body.
Lower body workout itu ada bokong, ada paha, ada paha dalam, ada betis.
Tapi kali ini kita akan fokus di bokong.
Otot bokong itu disebut sebagai gluteus atau glutes.
Nah, ada terdiri dari tiga otot, yaitu gluteus maximus, gluteus medius, dan gluteus minimus.
Kita akan mulai dengan squat.
Squats itu kakinya selebar bahu, lalu mengarah keluar sekitar 45 derajat.
Utamakan knee tidak melebihi ujung kaki, jadi majunya ke depan.
Oke, selanjutnya saya akan nunjukin lunges.
Lunges itu variasinya ada banyak.
Jadi kita akan coba dengan forward lunges saja.
Forward lunges itu movementnya bisa taruh tangan ke depan untuk menyeimbangkan.
And then movementnya seperti ini.
Pastikan kakinya itu 90, kayak siku 90 derajat.
Ini semuanya sebenarnya otot yang kena banyak.
Ada quadriceps, bokong juga kena, dan otot dalam juga kena.
Otot paha dalam juga kena.
Nah, selanjutnya saya akan nunjukin kickback.
Kickback ini juga nggak memerlukan banyak teknik.
Basically cuma kayak gini aja.
Kaki selebar bahu aja.
Ini ditendang ke atas.
Tapi pas saat ditendang ke atas sampai atas, di contract muscle bokongnya.
Jadi dirasakan atau dikeraskan.
Lalu lakukan pada tiap kaki atau tiap bokong.
Sebenarnya ada banyak workout untuk melatih otot bokong.
Tapi untuk para beginners, 3 tadi sudah cukup.